Sebagai anak muda yang tinggal di Jakarta,
Bagaimana cara kalian mempromosikan tempat pariwisata yang ada di Jakarta?
Satu lagi, menurut kalian tagline apa yang pas untuk Jakarta?
Yang oke dengan anak muda zaman sekarang.
Sebagai anak muda yang harus diprioritaskan adalah.
Bakat luar biasa.
Seperti di ajang cocok kali ini.
Di mana sebentar lagi kita akan menemukan siapa yang jadi pemenangnya cowok cewek DKI 2000.
Kepada seluruh peserta.
Dimohon untuk langsung naik ke atas panggung.
Untuk para peserta.
Tolong dengarkan baik-baik aturan dalam sesi tanya jawab kali ini.
Kepada seluruh peserta.
Nanti akan disediakan kertas.
Di mana para peserta bisa mengambil kertas tersebut.
Yang mengacu kepada juri.
Dan juri tersebut akan mengajukan pertanyaan kepada peserta yang mengambil pertanyaan tersebut.
Dan kepada para peserta.
Akan diberikan waktu 25 detik untuk menjawab pertanyaan.
Kepada seluruh peserta.
Dibebaskan untuk menjawab pertanyaan dengan bahasa Indonesia atau bahasa Inggris.
Sesuai dengan kemampuan masing-masing.
Untuk mendengarkan baik-baik aturan dalam sesi tanya jawab ini.
Peserta dipersilakan memilih kertas yang sudah kami sediakan.
Yang dibuka.
Itu akan mengacu kepada siapa juri yang akan memberikan pertanyaan kepada peserta.
Peserta hanya diberikan waktu 25 detik untuk menjawab.
Dan menjawab dalam bahasa Indonesia atau bahasa Inggris.
Baik, dipersilakan kepada peserta nomor 19 untuk mengambil kertas.
Detik dari sekarang.
Semua orang punya cara sendiri untuk menghibur dirinya.
Tapi alangkah indahnya jika anak muda sekarang ini menjadikan belajar sebuah hiburan.
Untuk menuntut ilmu, tidak di dalam lingkungan sekolah.
Sebagai bangsa Timur dan sebagai pemuda-pemudi Indonesia.
Seharusnya kita membudayakan atau melestarikan hiburan-hiburan tradisional.
Bukan berbau ke barat-baratan karena dapat merusak norma dan agama.
Baik, kepada peserta selanjutnya nomor
14, dipersilakan mengambil kertas.
Jakarta identik dengan kemacetan, panas, dan hal lain yang bisa menimbulkan tingkat stres yang cukup tinggi.
Menurut kalian, tindakan apa yang bisa kalian lakukan agar kalian tidak terkena dampak tersebut?
Caranya adalah meningkatkan keimanan.
Dengan terbukti melakukan ibadah itu adalah salah satu cara untuk mengurangi tingkat stres dan meningkatkan kesabaran kita.
Apalagi kita tahu bahwa Allah sangat mencintai orang yang sabar.
Seperti yang kita tahu, sabar ganjarannya adalah surga.
Contohnya, seperti sholat 5 waktu.
Berarti kita melakukan 5 kali penetralan diri dan hati dari aktivitas kita sehari-hari.
Baik, peserta selanjutnya nomor 5.
Silakan mengambil kertas.
Dan bisa langsung diserahkan pada juri.
Sebagai anak muda yang tinggal di Jakarta,
Bagaimana cara kalian mempromosikan?
Mempromosikan tempat pariwisata yang ada di Jakarta.
Satu lagi, menurut kalian tagline apa yang pas untuk Jakarta yang oke dengan anak muda zaman sekarang?
Sebagai anak muda yang harus diprioritaskan adalah.
Menuntun ilmu untuk masa depan dan juga prestasi.
Dan dengan prestasi tinggi.
Kita akan mendapatkan bekal yang sangat banyak untuk masa depan kita.
Dan secara tidak langsung, kita bisa mengangkat lingkungan kita.
Dan Jakarta juga bisa mencetak anak-anak muda yang berkualitas.
Dan anak-anak muda itu bisa menghadapi masa depan yang lebih baik.
Dan dengan prestasi-prestasi tersebut.
Terutama juga buat anak-anak muda dan juga Jakarta.
Kita juga bisa mengangkat image kota kita ini.
Dengan lebih baik.
And we can take a picture in Taman Mini Indonesia Indah.
Or Kota Tua.
Ya, bagaimana tagline-nya seperti yang diomongin Juri tadi?
Jangan bilang tahu Indonesia kalau tidak kenal Jakarta.
Jakarta adalah kota yang lebih dari sekedar mimpi.
jakarta is my soul

ya kepada para peserta

ya kepada para peserta

ya kepada para peserta

ya kepada para peserta
boleh silahkan kembali ke stage
ya kepada para peserta
Reva dan Boy.
Bisa.
Balik ke tempat semula.
Kepada para peserta.
Boleh silakan kembali.
ya kepada para peserta
ya kepada para peserta
ya kepada para peserta
Kalau udah stres kayak gini.
Bawaannya gue pengen ke pantai.
Tapi apa daya, keluar rumah.
Cuma ada kolam renang, bukan pantai.
Kalau gue pintar ambil hatinya.
Gue minta beliin rumah yang depannya langsung pantai.
Jadi kalau stres tinggal keluar.